Nah, kalau misalnya siang gitu ya, panas-panas kayak gini kan pastinya selain berenang gitu ya,
Enaknya adalah kita minum es yang seger-seger.
Nah, tapi kan biasanya nih kalau misalnya kita minum yang seger-seger gitu es siang-siang.
Biasanya kan suka yang nggak sehat gitu ya.
Nah, hari ini saya mau kasih tips buat pemirsa semua.
Kita bikin minuman yang seger, yang enak diminum siang-siang.
Tapi tetap sehat selengkapnya di Morning Tips.
Dan hari ini juga spesial, saya nggak akan sendirian.
Karena saya ditemani sama Mas Bagus dari Sheraton Grand Jakarta Gandaria City.
Selamat pagi, sehat-sehat.
Oke, siap Mas, supaya tambah sehat.
Minuman sehat apa, Mas, hari ini menu?
Oke, hari ini kita ada Fleur de Kombucha.
Atau yang biasa kita sebut ini adalah iced tea kombucha yang diinfuse dengan torch ginger.
Waduh, ini sih minuman sehat dari kombuchanya aja orang-orang udah tahu ya.
Minuman sehat, teh fermentasi gitu ya.
Dan hari ini kita bikin lebih sehat dan bikin lebih seger.
Bahan-bahannya ada apa aja, Mas?
Oke, di sini kita ada apple vinegar.
Oke, di sini kita pakai untuk pembuatan si strawberry shrub atau apple vinaigrette.
Nah, di sini kita punya star of the drinks-nya.
Ini dia bintangnya.
Kecombrang atau torch gingernya di sini.
Bayangin tuh minuman segar tapi ada kecombrangnya, nanti kita kasih tahu cara bikinnya ya.
Terus ada strawberry dan ada coarse fine sugar atau gula halus.
Terus ada lemon juga untuk hiasan aja nih nanti ya.
Dan ada yang pasti kombucha.
Kombucha ini apa sih, Mas Bagus?
Sebenarnya itu adalah salah satu fermenting tea yang quite di develop di

Nah, teh ini difermentasi. Well,
Seperti membuat iced tea pada umumnya.
Tapi kita take out tannin, kita take out acidity, even sugar di dalamnya. Iya.
Jadi bisa dibilang ini adalah teh manis yang difermentasi jadi lebih sehat gitu.
Oke, langsung kita buat, Mas.
Nah, kita siapin jar.
Ini untuk kombuchanya.
Kecombrangnya dibelah gini ya, Mas.
Dibelah gini.
Masukin aja dua-duanya.
Tapi saran penyajiannya di sini aku pakai 1 liter untuk satu bunga kecombrangnya.
Nah, ini jadi direndam berapa lama, Mas?
Untuk minimalnya 6 jam, kalau maksimalnya bisa 2 bahkan bisa 3 hari loh. Kombucha dan kecombrang.
Berarti ini tutup gini aja, kita diemin 2 sampai 3 hari ya. 2 sampai 3.
Tuh, jadi kalau udah kayak gini.
Nah, tinggal kita taruh aja.
tapi kita ada yang udah jadi ya ada yang udah di fermentasi
Kebayang sih wanginya kalau masakan aja pakai kecombrang wangi banget ya.
Buat disambel gitu ya.
Di sambal biasanya. Nah.
Di sini kita akan coba buat.
Untuk strawberry.
Berbahan dasar dari shrub.
Dia pakai vinegar.
Oke, berarti ini saya masukin ya.
ini berapa mas tiga
Tiga. Itu masuk.
Masukin stroberi sama gula ya.
Sip, setelah itu kita
Tinggal di madel dulu.
Oh, kita tumbuk nih. Jadi
Tumbuk dulu. Ini nggak usah dikasih air ya?
Oke, tuh, jadi ini ditumbuk gini aja.
Oke, sudah cukup. Oh, ini juga. Heeh.
Oh, nggak usah halus-halus.
Oke. Sudah cukup dia.
Untuk apple vinaigrette-nya di sini aku pakai perbandingan 1 banding
Let's say untuk strawberry dan sugarnya misalkan ada 20 gram.
Aku di sini pakai sekitar 200 ml.
Ini didiemin aja.
Aja. Nah, kebetulan kalau di sini kan memang harus didiemin sekitar 24 jam. Tuh.
Paling cepat 12 jam, tapi aroma nggak keluar banyak.
Nah, di sini kita sudah punya yang udah jadi nih.
Oh, ini sudah 24 jam diendapkan gini ya?
Terus disaring habis itu ya, Mas?
Jadi lebih halus.
Nah, dia hasilnya akan jadi kayak gini nih.
Ini sekitar setengah aja kita pakai.
Ini sekitar 15 mili ya.
Untuk satu sendok makan sekitar satu setengahnya dia.
Oh, 1,5 sendok makan.
Nah, kita masuk.
Nah, di sini kita ada elderflower syrup.
Kita pakein di sini sekitar 15 mili juga.
Tuh, jadi kalau misalnya nggak ada bisa diganti pakai air gula aja lah ya.
Kalau madu juga boleh, enak juga.
4 drop aja buat ngambil aromanya.
Tinggal tambahin kombucha.
Tinggal masukin kombucha.
Di sini kita aduk sedikit.
Tinggal kita shake aja.
Jadi nggak muncrat ya.
Tuh, iya ada busa-busanya kalau di shake gitu ya.
Di sini aku pakai lemongrass, dry fruit atau dry crackers. Dry fruit.
Ini dia diiris tipis-tipis.
terus di oven
Tuh, udah jadi. Jadi
Ini dia fleur de kombucha atau ini namanya es kombucha.
Dengan fermentasi kecombrang gitu ya.
Yang seger banget.
Aduh, Mas. Terima kasih banyak nih, Mas.
Enak dan unik banget.
Jadi dia kayak soda.
Tapi nggak ada.
Nggak terlalu kenceng kayak soda gitu.
Jadi agak-agak asam dikit juga.
Ini mungkin dari kombuchanya sama ini ya.
Si cuka apelnya.
Unik dan gampang juga dibuatnya.
Nah, ini bagi Anda yang mau coba bikin di rumah,
Ini dia bahan dan juga cara membuatnya.